Alif, sampai jua akhirnya.
Ngapain senyum-senyum sendiri?
Gue baru pertama kali nih ngeliat orang dalam museum senyum-senyum.
Ada tuh orang sedih manyun.
Masa lu gak tahu sih, Ren, kenapa my twin gue ini senyum-senyum?
Terus kenapa kah?
Di sana ada perang, di sini urusan beres.
Karena otaknya udah stres.
Tika, lo kan sekarang udah jadi geng gue lagi nih.
Lo kasih tau dong gimana sih caranya lo bikin Samuel ngepost foto lo berdua.
Gue tuh salut banget tau gak sih sama lo.
Karena lo udah bisa naklukin hatinya Samuel yang emang bener-bener dia itu sukanya sama Wulan.
Bella, kan gue udah pernah bilang sama lo.
Kalau Samuel itu emang udah move on dari Wulan.
Tapi lo nya tuh gak pernah percaya.
Makanya sekarang si Samuel tuh udah bisa buka hati.
Gue tuh iri banget.
Banget tau gak sih Tika sama lo.
Gue juga pengen banget Roman ngelakuin hal kayak gitu ke gue.
Caranya sih gampang.
Lo harus bikin Roman gak punya pilihan selain nurutin maunya lo.
Ya tapi gimana caranya, Tika?
Gini, lo harus tahu kelemahannya Roman itu apa.
Nah, kalau lo udah tahu kelemahannya Roman, lo ancam dia pakai itu.
Tapi tunggu deh.
Kelemahannya Roman apaan ya? Gue aja gak pernah tahu.
Ya lo harus cari tahu dong.
Lo mau Roman kan?
Eh, ngapain senyum-senyum sendiri?
Gue baru pertama kali nih ngeliat orang dalam museum senyum-senyum.
Ada tuh orang sedih manyun.
Masa lu gak tahu sih, Ren, kenapa my twin gue ini senyum-senyum?
Terus kenapa kah?
Di sana ada perang, di sini urusan beres.
Kenapa Roman girang? Karena otaknya udah stres.
Bob, barangnya mana?
Itu baju sama makanannya.
Ah, lupa semuanya aja lupa.
Jadi kita ke sini tuh bawain lo baju.
Karena kita tahu lo pasti belum ganti baju kan?
ga mau gue punya bapaknya
Nih, Man. Nih dari Samuel.
Nah, ini makanan dari gua.
Gua sengaja bawain makanan banyak buat lo.
Karena gue tahu di sini lu pasti kerjanya cuma bengong.
Kalau orang kebanyakan bengong, pasti ujung-ujungnya lapar.
Ah, itu mah kau, tidak Roman.
Enak aja. Roman itu sama gua kembar.
Jadi apa pun yang dia lakukan pasti sama kayak gua.
Bob, lu sama Roman kembar nih.
Kalau lihat dari sini sedotan yang kecil banget tuh baru kelihatan.
Kalau lo kembar sama dia.
Hidung lo kayak sedot.

Batok juga batok pala lu.
Makasih ya guys.
Lo kenapa bisa masuk penjara sih?
Kau serius tidak mencuri, kan?
Jangan bikin malu anak rantau.
Ya enggak lah, Carlo.
Jadi gini ceritanya.
Malam itu ada orang hampir ketabrak motor gue.
Tiba-tiba orang itu naik ke boncengan motor gue.
Dan dia minta anterin ke arah yang berlawanan.
Dan tiba-tiba pula warga pada datang.
Ke mana komplotan lo, ha?
Mana komplotan lo?
Cowok itu adalah maling motor.
Gue kena apesnya.
Gue disangka komplotannya.
Waduh, Man, kalau dari cerita lu.
Sosial banget sih lu kayaknya.
Terus malingnya ke mana sekarang?
Jadi gue yang kena.
Suwe banget ya.
Sedih hari Selasa mikirin duka lara.
Orang yang berdosa, ngapa lo yang di penjara?
Tapi si pencuri itu ada ninggalin jejak nggak?
Satu-satunya yang gue ingat.
Di penjahat itu di tangan sebelah kanannya.
Di punggung tangan sebelah kanannya itu ada kayak tanda lahir atau tai lalat.
Lumayan gede sih.
Kayak tompel kali ya.
Ngapain lo? Eh, ini lo.
Eh Carlo, lo temenin Roman ya?
Ayo.
Eh, buruan kita harus kejar dia.
Hampir aja, hampir aja.
Eh, lo berdua tuh kenapa sih?
Setiap kali dikasih tugas.
Pasti gak becus.
Gara-gara lo berdua.
Kita jadi ketahuan.
Terus kita juga gak dapetin foto Roman.
Waktu dia masuk penjara.
Nyantai dong, sob.
Kalau soal itu,
Kita dapet kok fotonya.
Yo.
Gitu dong, baru temen.

Buruan sekarang juga lo kirim ke gue, ya.
Santai, gue kirim sekarang.
Woi. Rese banget tuh.
Pon, Pon, ngebut, Pon.
Mereka nabrak pohon lo.
Siapa sih yang nyetir?
Jangan kabur lo, berhenti.
Jangan sampai dia balap kita.
Wah, kurang ajar.
Dia makin ngebut lagi, Sam.
Ren, pepet terus, Ren, pepet, Ren.
Orang kurus main matador.
Pepet terus, jangan kasih kendor.
Gue dapetin tuh anak, Bob.